Debat sehat pun belum tentu mereka terbiasa dengan itu.
Melihat bahwa oh kalau di TV tuh kayaknya.
Wah, debat, itu Debat kusir. Debat kusir gitu.
Dan nggak apa ya, wow, kayaknya sangat frontal.
Dan dikira bahwa di behind the scene-nya kita sama seperti itu.
Dan ini yang coba saya sampaikan juga.
Seringkali lewat medsos saya dan seterusnya.
Bahwa hanya karena kita punya perbedaan pendapat.
Bukan berarti kita bermusuhan.
Tidak banyak perempuan yang terjun ke politik.
Namun yang satu ini mantap menjejakan karirnya.
Untuk masuk ke dunia politik.
Dan dia akan memberikan waktu kepada kami.
Untuk berbincang sejauh mana ia mengetahui.
Soal strategi partainya menggait suara generasi milenials.
Dan bagaimana perempuan satu ini menjawab soal stigma.
Dia menjadi anak emas dan juga putri mahkota.
Di Partai Gerindra.
Kita akan langsung bertemu dengan Rahayu Saraswati Joy Hadikusumo.
Yang saat ini sudah menyambut.
Saya. Aduh, apa kabar, Mbak?
Aduh, makasih banget ya Mbak udah meluangkan waktu.
Oh, sayang, terima kasih sudah dihampiri.
Mohon maaf karena kesibukan.
Kemarin sempat ke dapil, ketemu konstituen.
Bolak-balik ya, Mbak?
Kali ini agak sedikit.
Lebih sulit karena saya harus membagi waktu.
Antara dapil saya yang sekarang.
Karena dapil saya yang sekarang kan masih Jawa Tengah 4.
Sragen Karanganyar Wonogiri.
Jadi sedangkan saya maju kali ini dari DKI 3.
Kalau misalnya pas ke dapil.
Ini kan seperti kita tahu.
Nah, banyak nggak sih, Mbak, generasi milenial?
Pemilih milenials di dapilnya Mbak Sarah sekarang ini?
Cukup banyak sih sebenarnya.
Ya, apalagi karena ini kota besar.
Dan banyak yang merantau dari desa.
Justru istilahnya dari desa saya, desa dan dapil saya yang lama.
Untuk bisa ada di sini.
Jadi memang ya cukup banyak yang ada di sini.
Susah nggak sih sebetulnya meyakinkan mereka?
Para generasi milenials ini.
Ya pasti ada kesulitannya sendiri ya.
Karena mungkin bisa dikatakan mereka lumayan.
Bukan karena undecided-nya.
Tapi memang mereka tidak mau dilabel istilahnya kubu A atau kubu B.
Sulit untuk ditebak mereka selama ini sebenarnya ke arah mana.
Dan itu bukan hal yang negatif.
Sulit itu bukan hal yang negatif.
Ini hanya menjadi tantangan baru yang di mana kita memang harus mencoba untuk menjelaskan.
Hal-hal yang menjadi bahan perjuangan kami selama ini.
Terutama di Partai Gerindra.
Dalam bahasa yang mereka bisa terima.
Menurut Anda generasi milenial yang sekarang.
Pemilih milenials yang sekarang mereka melek politik nggak?
Jauh dibanding yang dulu ya. Kalau ini
Kalau kita bicara lebih melek politik, yes.
Dibanding yang dulu tentunya, karena apalagi sejak pilkada ya tahun 2000.
Maupun juga yang sebelum-sebelumnya.
Kalau saya katakan justru dari Pilkada 2012 sih sebenarnya.
Mulai ada kesadaran dari masyarakat.
Apalagi dari influencer, mungkin juga dimulainya dari situ kan.
Para influencers yang di mana mereka juga mulai melek politik.
Akhirnya yang lain-lainnya ikut-ikutan juga gitu.
Apalagi influencernya muda ya, anak muda.
Dalam hal ikut-ikutan ini ada pro-nya gitu loh, bahwa mereka mulai melek politik.
Dalam arti mulai ada kesadaran untuk ikut berdialog, ikut berpikir secara mandiri.
Apa yang menjadi idealisme atau ideologi mereka masing-masing.
Tapi memang itu juga ada tantangannya sendiri.
Tantangannya walaupun melek politik.
Tapi belum tentu melek politiknya itu artinya mereka mengerti.
Mengerti dalam arti apa yang terjadi dalam politik, prosesnya seperti apa.
Itu semua masih harus ada pendidikan politik gitu kan.
Jadi bahkan gini, debat sehat pun belum tentu mereka terbiasa dengan itu.
Melihat bahwa oh kalau di TV tuh kayaknya wah debat Debat kusir dan nggak apa ya, wow kayaknya sangat frontal. Debat kusir gitu. Dan dikira bahwa di behind the scene-nya kita sama seperti itu. Dan ini yang coba saya sampaikan juga sering kali lewat medsos saya dan seterusnya bahwa hanya karena kita punya perbedaan pendapat bukan berarti kita bermusuhan. Kita lihat sekarang politisi
Politisi sekarang kan banyak yang langsung tiba-tiba bergaya.
Millennials ya. Kalau misalnya Anda perhatikan ada yang
Segala macam lah dilakukan untuk bisa ya betul, untuk bisa menggaet suara generasi milenial. Jadi rocker gitu. Tadi baru aja ngeliat.
Kalau menurut Mbak Sarah, menurut Anda memang itu salah satu strategi ya yang digunakan oleh para politisi gitu?
Mungkin ya. Saya mungkin karena saya milenialnya.
Jadi mungkin bisa dikatakan saya salah satu yang harus menilai apakah itu berhasil atau tidak untuk.
Kalau untuk mendapatkan perhatian sih iya.
Saya yakin untuk mendapat, karena apa?
Karena memang tantangan pertama dan utama untuk politisi, terutama yang maju sebagai caleg.
Atau istilahnya maju untuk mendapatkan posisi lah.
Itu kan perlu diketahui dan kenal orang. Ya.
Sebelum bisa menjabarkan apa yang menjadi visi misi.
Apa yang menjadi program kerja dan seterusnya.
Jadi memang kalau misalnya dalam bahasa apa ya, medsos sekarang clickbait gitu.
Jadi bisa dikatakan gayanya itu mau.
Jadi dalam hal itu ya bisa dikatakan memang sepertinya sekarang banyak yang mau dilihat dari sekilas sih itu harus menarik gitu.
Tapi kalau Anda sendiri eksis nggak ke media sosial dengan mengupload ataupun memberitahukan soal apa yang Anda lakukan di dapil dengan kadang ngevlog?
Ketemu konstituen atau nge-tweet?
Ini lucu. Nah. Memang sebenarnya udah beberapa waktu. Jadi
Ini yang pegang adminnya siapa nih?
Oh, pribadi ya, pribadi.
Karena banyak banget loh politisi yang pegang admin.
oh iya yang ada admin

Enggak, kalau untuk misalnya Instagram saya pegang sendiri.
Twitter dulu saya pegang sendiri.
Tapi karena udah apa ya, banyak banget ya yang bisa masuk dan itu wow.
Saya udah overwhelmed kalau harus pegang Twitter sendiri.
Jadi ada yang megang untuk akun Twitter saya.
Tapi kalau untuk Instagram dan Facebook pun juga saya bagi dua.
Ada yang memang itu ada private account dan ada yang itu public account.
Hal-hal seperti ini ya, saya rasa tadi kan pertanyaannya apakah menggunakan itu untuk
Ya, saya gunakan itu tapi bukan untuk istilahnya memberi gambaran lifestyle itu.
Tapi lebih lifestyle-nya itu pendidikan politik.
Nah, ini yang paling penting mengingat pemilihnya jumlahnya banyak.
Strategi dari Partai Gerindra itu apa, Mbak, untuk mengait suara generasi milenials?
Strateginya kalau saya lihat sih.
Memang itu nggak yang secara, oh, ini strategi kita gitu, nggak seperti itu.
Tapi memang kita ada pemikiran bahwa oke, tokoh-tokoh mudanya nih harus lebih sering muncul. Banyak ya.
Kalau sebelumnya istilahnya yang biasanya didengar adalah tokoh-tokoh A, B, C.
Tapi memang sekarang kita ada effort yang memang untuk mendorong tokoh-tokoh mudanya.
Apakah itu saya sendiri atau Rachel Maryam atau Budi Djiwandono atau yang lain-lain.
Untuk bisa lebih bersuara, dan itu pun juga perlu training sebenarnya buat kita.
Untuk istilahnya bagaimana untuk bisa berkomunikasi dengan media.
Tapi Gerindra kan punya sayap partai ya.
Tidar itu salah satu bentuk investasi bahwa kader-kader muda itu memang disiapkan.
Untuk nanti ke depannya menggait suara generasi milenial memang kayak gitu ya, Mbak?
Pak Prabowo memang dari awal itu sangat fokus dan selalu menyampaikan bahwa
Partai Gerindra ini bukan saya sendiri. Bahwa harus ada pemimpin-pemimpin berikutnya.
Jadi harus ada regenerasi itu. Nah, regenerasi itu sendiri memang Tidar adalah salah satu wadah untuk itu.
Dan memang Tidar itu fokus untuk pemilih pemula dan bahkan kita menyatakan bahwa
Untuk menjadi pengurus Tidar itu maksimal 35 tahun.
Oke, dan itu sudah lama kayaknya disiapkan ya, bukan hanya.
2008 sudah merupakan aturan kita.
Untuk menjadi pengurus Tidar harus maksimal 35 tahun.
Dan jadi ini bukan hal yang baru.
Misalkan untuk apakah baru sekarang ada? Enggak, Tidar udah ada dari 2008.
Dan Tidar sudah bergerak dari 2008, sudah ada anggota DPR juga dari Tidar.
Dan salah satunya saya sejak 2004.
Dan nanti untuk ke depannya pun juga kita punya banyak sekali caleg-caleg.
Dan mungkin bahkan bupati itu juga ada yang Bupati Tidar.
Ya, memang sampai sekarang selalu ada kaitan.
Keponakan Prabowo Subianto itu pasti selalu ada.
Dan saya justru melihatnya waktu itu karena waktu saya kampanye 2013.
Saya justru harus menyadari bahwa itu bisa jadi kekuatan saya.
Sekarang ini kalau kita lihat kan yang menjadi pimpinan-pimpinan di partai politik itu kan.
Dalam tanda kutip orang-orang tua.
Seperti di Demokrat kan ada Pak Y, kemudian di PDIP ada Ibu Megawati. Orang-orang tua, oke.
Di Gerindra ada Pak Prabowo.
Nah, kalau menurut Anda sendiri, sudah waktunya nggak sih anak muda ini memimpin?
Dalam arti kata memimpin di negara ini dan juga memimpin di partai.
Istilahnya kan kalau demokrasi di Indonesia tuh nggak berhenti setelah
Masih terus ya. Dan kita sebagai generasi penerus di partai-partai pasti harus memikirkan setelah atau beyond dari.
Dan saya bilang ini lihat aja setelah 2019 partai-partai yang memang sudah mempersiapkan generasi-generasi penerusnya.
Pasti akan melalui regenerasi itu.
Apakah yang muda akan langsung menjadi istilahnya pimpinan tertinggi dari partai-partai itu?
Tapi maksud saya bahwa nanti akan ada regenerasi.
Anak saya nggak tahu kedengeran atau tidak.
Tapi apakah akan ada regenerasi dalam arti tokoh-tokoh mudanya akan naik yang tadinya mungkin hanya ketua bidang?
Tapi nanti akan menjadi wakil sekjen, wakil ketua umum, dan seterusnya. ketua umum,
Saya rasa iya, udah pasti.
Anda siap nggak kalau memimpin partai suatu saat nanti?
Saya nggak kepikiran sejauh itu sih.
Dan lebih baik tidak berpikir sejauh
Tapi perempuan baru satu loh yang jadi ketua umum partai.
Apakah saya mau menjadi pemimpin itu ambisi saya memang nggak seperti itu.
Kalau kata milenial. Kalau ada
Kalau ada kesempatan gitu.
Dalam arti kalau memang itu adalah amanah dan mandat.
Jadi istilahnya memang saya dipercaya, saya diminta oleh sekian banyak orang.
Atau rekan-rekan saya untuk bisa memimpin.
Dan itu pernah kejadian sih sebenarnya.
Jadi istilahnya banyak yang justru senior-senior saya datang ke saya dan minta untuk saya.
Ayo dong kamu jadi ini atau kamu jadi B.
Dan tapi itu justru temptation.
Selalu datang.
Dan kenapa saya katakan godaan?
Karena saya pun juga harus mawas diri gitu.
Mawas diri dalam arti walaupun mungkin saya merasa oke, saya punya
Bukan ambisi, tapi istilahnya saya punya keinginan untuk bisa mengabdi dan untuk bisa melayani.
Karena istilahnya gini, jangan kita takut dengan kata kekuasaan atau kata kepemimpinan.
Karena kalau misalnya kita punya kekuasaan itu,
Kalau kita punya ideologi yang tepat, ya pasti kan kebijakan apa pun yang akan digunakan.
Akan dikeluarkan dari kekuasaan itu, berarti kekuasaan itu digunakan untuk hal yang baik.
Jadi bagi saya kalau misalkan memang kesempatan itu hadir dan amanah dan mandat itu hadir.
Ya, saya harus siap.
Nah, bagaimana rasanya menyandang nama Joyo Hadikusumo?
Seperti kita tahu, kakek Anda adalah seorang begawan ekonomi di negara ini, Pak Sumitro Djojohadikusumo.
Kemudian Anda keponakannya Pak Prabowo Subianto, bagaimana?
Punya nama besar di belakang nama Anda.
Jadi kalau misalkan dikatakan beban sudah tidak.
Karena memang dari kecil sudah dibiasakan.
Dan justru kalau misalkan dikatakan beban itu kebalikannya.
Saya justru melihat bahwa ini adalah sebuah berkat dan menjadi kebanggaan.
Bahwa saya bisa lahir dari keluarga yang memang patriotis, sangat nasionalis.
Keluarga yang memang dari dulu.
Dari zaman nenek moyang mau ditelusurin ke berapa generasi.
Ya semuanya mayoritas adalah pejuang untuk kemerdekaan dan kedaulatan bangsa ini.
Bagaimana keluar dari bayang-bayang Pak Prabowo Subianto?
Ya, memang sampai sekarang selalu ada kait.
Keponakan Prabowo Subianto itu pasti selalu ada.
Saya justru harus menyadari bahwa itu bisa jadi kekuatan saya. Oke. Pada saat saya kampanye.
Kalau misalkan sekarang bagaimana untuk bisa keluar dari, ya kerja keras.
Kerja keras dengan menunjukkan konsistensi bahwa saya adalah aktivis perempuan dan anak.
Dan itu memang kenapa saya masuk ke politik praktis.
Kenapa saya akhirnya memutuskan waktu itu untuk maju sebagai caleg?
Selain dari itu memang panggilan dari Tuhan.
Tapi memang saya adalah aktivis.
Anti perdagangan orang sejak tahun 2009.
Saya punya yayasan pribadi, Yayasan Parinama Asta, yang memang fokus untuk anti human trafficking sejak 2012.
Dan sampai sekarang saya pun juga masih sangat dekat dengan para aktivis.
Dan istilahnya ya itu menjadi pegangan dan bekal perjuangan saya selama saya ada di politik praktis.
Siapa mentor politik Anda, Mbak?
Selain pastinya Pak Prabowo dong.
Kalau mentor itu Saya kayak sponge. Patron.
Saya kan masih muda nih.
Saya harus belajar dari semua yang punya pengalaman.
Apakah itu ke ayah saya, apakah itu ke Pakde saya,
Atau orang-orang bahkan rekan-rekan saya yang ada di DPR.
Dan sekarang wow, lebih banyak lagi gitu loh.
Maksudnya semua para pakar, Pak Rizal Ramli, Fuad Bawazir, Sudirman Said.
Pak, ini kalau soal yang seperti ini kan tadi katakan ekonominya agak skip gitu ya.
Istilahnya, tolong dong yang kayak gini diajarin.
Nah, jadi mentor-mentor saya adalah tokoh-tokoh yang memang sudah menjalani itu, sudah melalui itu.
Sejujurnya pasti ada.
Dinasti di mana pun.
Mau itu dinasti di PDI Perjuangan, mau dinasti di Demokrat, mau di Gerindra.
Karpet merah tersebut ada.
Tapi ya balik lagi.
Tinggal kita sendiri yang harus membuktikan apakah kita deserving.
Apakah kita layak untuk mendapatkan karpet merah tersebut?
Tapi Anda menjadikan Pak Prabowo sebagai patron dong tentunya.
Mungkin karena saya sering melihat beliau sebagai Pakde gitu ya.
Kan hal-hal yang pro dan kontranya, kekurangan dan kekuatan beliau saya pun juga tahu.
Kalau misalkan sebagai patron dalam hal politik, ya sebagai ketua umum dan istilahnya siapa beliau di Gerindra, ya tentunya beliau adalah pimpinan tertinggi yang ada di Gerindra.
Tetapi kalau misalkan patron dalam hal politik, ya saya menentukan jalan saya sendiri.
Stigma-stigma orang ini yang memberikan label bahwa semua label-label itu. Semua label-label itu ya?
Perempuan, muda, putri mahkota, anak emas di partai, kan semua stigma itu kemudian menempel ke diri Anda.
Mau nggak mau nih ya, padahal bukan saya gitu. Bagaimana Anda? Iya.
Gimana Anda melihatnya?
Saya santai aja sih.
Karena apa ya? Karena at the end of the day, setelah ini semua ya saya memang seorang istri.
Saya memang anggota DPR dan saya memang keponakannya dan anaknya.
Itu bukan hal yang istilahnya bisa saya lepas gitu aja kayak baju gitu.
Jadi saya terima saja dan bagi saya ya nanti kiprah saya dengan sendirinya akan berbicara.
What I've done itu akan kelihatan dengan sendirinya gitu. Oke.
Anda, Mas Aryo, Mas Budi dapat karpet merah nggak sih Mbak di partai?
Sejujurnya pasti ada.
Mau itu dinasti di PDI Perjuangan, mau dinasti di Demokrat, mau di Gerindra.
Karpet merah tersebut ada.
Tapi ya balik lagi, tinggal kita sendiri yang harus membuktikan apakah kita deserving.
Apakah kita layak untuk mendapatkan karpet merah tersebut?
Kalau misalkan kita tidak layak, pasti kader-kader yang lain akan berontak.
Tapi kalau misalkan kita juga menunjukkan bahwa kita
Pulling our weight bahasa Inggrisnya.
Kita kerja keras sama seperti yang lain.
Bahwa kita mau memastikan bahwa partai ini menjadi partai yang terbaik.
Kita mau memastikan bahwa kita membawa visi misi yang melayani masyarakat.
Yang mengedepankan kepentingan rakyat.
Itu dengan sendirinya pun juga akan terlihat.
Banyak pasti yang dari eksternal yang berkicau ya.
Tapi itu pun juga ada maksud dan tujuannya sendiri.
Yang harapan dari kami sendiri ya tentunya.
Berharap bahwa kader-kader kita yang lainnya tidak terbawa dengan itu.
Saya dulu waktu saya maju 2013 bahkan saya harus melakukan itu tanpa dukungan dari struktural waktu itu.
Oh, waktu itu.
Oh ya, karena ada beberapa yang secara terbuka tidak menginginkan saya ya gitu. Menganggap sebelah mata, tidak menginginkan.
Gerindra itu akan menjadi partai keluarga ya ke depannya?
Karena seperti yang tadi Anda bilang, politik dinasti itu ada di mana?
Jauh dari itu.
Karena kita kadernya itu jutaan, jutaan orang.
Jadi nggak mungkin itu jadi istilahnya partai keluarga.
Apalagi yang saya yakin mungkin untuk istilahnya pemimpin-pemimpin ke depannya.
Ya belum tentu itu langsung ketua umumnya istilahnya salah satu dari kami, enggak.
Belum tentu gitu. Dan.
Dan memang banyak sekali kader dan rekan-rekan saya.
Teman-teman seperjuangan yang sangat layak untuk memimpin partai ini.
Oke, berarti keluarga Djojohadikusumo dan juga keluarga Prabowo Subianto tidak masalah kalau Gerindra nantinya dipimpin oleh orang yang bukan dari Dinasti. Selama memang layak.
selama memang layak
Karena.
Memang di awalnya pun juga bukan hanya keluarga kami yang mendirikan.
Yang mendirikan kan ada beberapa juga yang istilahnya memang sepemahaman dan punya visi misi yang sama.
Balik lagi, siapa pun yang akan memimpin Gerindra ke depan ini, selama memang menjunjung tinggi cita-cita pendiri partai dan itu untuk kepentingan rakyat, sangat layak.
Ya, sebagai penutup kita ada kuis, harus pilih satu di antara dua pilihan secara cepat ya, Mbak.
Dalam waktu 1 menit.
Politisi dinasti atau politisi jalanan?
Jadi seniman atau jadi politisi?
Teater atau DPR?
Reza Rahadian atau Nicholas Saputra?
Blackpink atau JKT48?
Prabowo atau Sandiaga?
Itu udah kelihatan sekali milenial.
Ini ada siapa ini?
Udah siap jemput maminya.
Ini bagian dari ini ya, pembagian waktu ya.
Oke Mbak Sarah, makasih banget ya atas waktunya, atas obrolannya.
Kita udah ngobrol bersama dengan salah satu politisi muda di Partai Gerindra dan kita harap nanti.
Perolehan suara dari Partai Gerindra pada pemilu legislatif 2019 pada tanggal 17 April 2019 akan.
Lebih naik dibandingkan pada pemilu sebelumnya, tergantung tapi dari.